Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Kita, bangsa Indonesia, patut berbangga.
Patut berbahagia dan patut bersyukur.
Bahwa kita telah terbukti menjadi bangsa yang dewasa.
Dewasa dalam berdemokrasi.
Dewasa dalam melaksanakan pemilu.
Dewasa dalam berbangsa dan bernegara.
Kita bersyukur hingga bahwa di berat.
Kita telah dewasa dalam menjaga perdamaian.
Dewasa dalam mengelola perbedaan-perbedaan.
Dan dewasa dalam menjaga dan memperkokoh kesatuan.
Bukti nyatanya adalah.
Kedewasaan kita berdemokrasi.
Kemampuan kita untuk menyelesaikan pemilu yang jujur dan adil.
Serta pemilu yang penuh dengan perdamaian dan kegembiraan.
Pemilu demi pemilu telah kita lalui dengan penuh kedewasaan.
Pemilu yang sekarang ini.
Saya meyakini, insya Allah akan bisa kita lalui dengan damai.
Sesuai dengan amanat konstitusi yang kita miliki.
Alhamdulillah, puji dan syukur.
Kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rekapitulasi nasional pemilu serentak 2019.
Pada dini hari tadi.
Rakyat Indonesia telah menentukan pilihannya.
Baik dalam pileg maupun pilpres.
Inilah makna dari hakiki.
Hakikat rakyat yang berdaulat.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua.
Kepercayaan dan amanah rakyat kepada kami tersebut.
Akan kami wujudkan dalam program-program pembangunan yang adil dan merata.
Untuk seluruh golongan dan seluruh lapisan masyarakat.
Di seluruh pelosok tanah air Indonesia.
Setelah dilantik di bulan Oktober nanti.
Kami adalah presiden dan wakil presiden seluruh rakyat Indonesia.
Kami adalah pemimpin dan pengayom.
Kami akan berjuang keras.
Demi terwujudnya keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Marilah kita bersatu padu.
Membangun bangsa dan tanah air tercinta.
Demi kesejahteraan generasi kita mendatang.
Serta generasi anak cucu kita di masa depan.
Saya mengapresiasi setinggi-tingginya.
Atas kinerja penyelenggara dan pengawas pemilu.
KPU dan Bawaslu.
Kepada tokoh masyarakat dan juga para peserta pemilu.
Kepada aparat keamanan TNI dan Polri.
Serta semua pihak.
Termasuk para saksi yang telah siang dan malam.
Bekerja dengan tulus demi pemilu yang adil dan jujur.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.